Bank Indonesia dan Badan Pusat Statistik sepakat untuk meningkatkan kerja sama.
Kerjasama ditandai dengan penandatanganan nota kesepahaman tentang penyediaan.
Pertukaran, pemanfaatan data dan informasi, serta pengembangan sumber daya manusia.
Penandatanganan kerjasama dilakukan langsung oleh Gubernur Bank Indonesia Agus Dewi Martowardojo.
Dan Kepala Badan Pusat Statistik Suyarmin pada tanggal 12 November 2015.
Dalam hal penyajian data, Gubernur Bank Indonesia Agus Martowardojo mengungkapkan.
Statistik BPS berperan penting dalam pelaksanaan tugas Bank Indonesia di bidang moneter dan makroprudensial.
Terutama dalam pembuatan statistik neraca perdagangan, perhitungan inflasi, dan berbagai penyajian data ekonomi Indonesia.
Sebagaimana kita ketahui, tadi juga sudah diungkapkan tentang nota kesepahaman antara Bank Indonesia dan Badan Pusat Statistik ini.
Merupakan kelanjutan, merupakan bukti rekomitmen kita.
Perihal nota kesepahaman yang kita tandatangani di tahun 2000.
Melalui payung nota kesepahaman ini, kerjasama Bank Indonesia dan Badan Pusat Statistik.
Terutama dalam pertukaran data dan atau informasi, sudah berjalan dengan baik dan telah memberikan sinergi.
Dalam pelaksanaan tugas kedua belah pihak sehingga perlu untuk terus dilanjutkan.
Kerjasama lainnya yaitu Bank Indonesia berkontribusi dalam penyusunan statistik neraca arus dana.
Yang dipublikasi oleh Badan Pusat Statistik.
Rekonsiliasi data neraca perdagangan antara Badan Pusat Statistik dan Bank Indonesia.
Selama ini telah terjalin dengan sangat baik dan erat.
Badan Pusat Statistik dan Bank Indonesia juga melakukan kerjasama penelitian.
Dalam penyempurnaan data indeks harga perdagangan besar yang masih terus berlanjut.
Ini artinya BPS masih diberi kepercayaan.
Dan juga amanah untuk kembali bekerja.
Saat ini, dalam rangka pemenuhan komitmen untuk rekomendasi data kepada negara G20, BPS dan Bank Indonesia tengah menyusun Integrated Economic Account atau Neraca Keuangan Nasional.
Upaya tersebut diharapkan mampu membawa nama baik dan kredibilitas Indonesia di dunia statistik internasional.